Terletak di Jalan Letnan Sutopo, Ciater, Kecamatan Serpong,
Taman Kota Jalatreng River Park selalu ramai dikunjungi oleh pengunjung untuk melepas penat.
Buka setiap hari mulai dari pukul 6 pagi hingga 6 sore.
Berbagai wahana dan tempat untuk bersuah foto pun tersaji di sini. Seiring turunnya level PPKM, taman-taman kota sudah mulai dibuka, termasuk Taman Kota 2 BSD Tangerang Selatan ini. Salah satu daya tarik di Jaletreng River Park ini adalah konsepnya mirip atau menyerupai dengan Sungai Hits yang ada di Korea Selatan.
Selain itu, banyak sekali wahana yang ditawarkan dengan harga yang murah meriah. Mari kita eksplor setelah ini. Selain menikmati pemandangan mural, pengunjung juga dapat sekedar bersantai ria di bangku-bangku yang berada di pinggir sungai.
Namun kayaknya saya mau menjelajahi tempat ini dengan menunggangi kuda terlebih dahulu.
Wah, ternyata seru juga eksplor lokasi dengan naik kuda seperti ini.
Tapi masih banyak opsi lainnya, misalnya dengan menggunakan ATV, kemudian motor-motor kecil, ada juga delman.
Dan masih banyak wahana-wahana anak lainnya.
Harganya pun juga terjangkau mulai dari Rp10.000.
Hingga Rp30.000 dalam sekali sewa.
Setelah berkeliling, tenaga saya mulai terkuras.
Saatnya kita beristirahat dan memesan makanan.
Untuk melepas penat, pengunjung dapat beristirahat di hammock.
Hammock yang tersedia ada yang gratis dan ada yang disewakan.
Karena saya udah lapar, cus langsung kita pesan makanannya.
Nah, kalau sudah lelah beraktivitas, bisa istirahat sambil makan nih.
Karena di sini juga ada wisata kuliner.
Mulai dari jajanan ringan hingga jajanan berat.
Para pengunjung yang datang ke tempat ini didominasi oleh anak-anak, remaja, dan orang dewasa.
Udah sering juga ke sini ya.
Ya enak aja, banyak mainan.
Anaknya seneng main di sini.
Apabila Anda tertarik berwisata ke kawasan ini,
Jangan lupa untuk selalu menerapkan protokol kesehatan dan menjaga kebersihan.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Tangerang Selatan, Banten.